Kasih gue ini, ya, biar Candy terkagum-kagum sama gue. Mamer. Ya, emang.
Balik lagi deh tuh bandelnya.
Kesurupan kali itu anak.
Risa, kamu jangan sembarangan nuduh.
Gitu dong, gak mungkin Candy.
Yang ngambil, buat apa juga dia ngambil? Lagi pula kan baju kamu banyak. Ayo cari lagi sana.
Non, nih bajunya udah ketemu nih, Non nih. Ya ampun, ini baju kesayangan aku. Siapa sih yang tega-tega pakai tinta kayak gini? Nis, mungkin
Aja sikap lama Candy udah balik lagi.
Dia udah mulai iseng lagi. Nel, kamu jangan.
Sembarangan nuduh Candy dong. Ma, kalau Mama emang nggak percaya, Mama coba aja.
Periksa kamarnya. Oke, Mama akan periksa.
tapi disimpannya ada dalam gudang
ya aku pingin ngasih ke tong gorengan

tuh kan di steve
lisa itu sekarang udah beda kok
dia udah jadi anak yang baik

Dicuci. Cari gara-gara nih kamu.
Candy. Tapi ini bukan Candy yang lakuin.

Kalau Candy itu emang cerdas, Tan. Ya kan? Mana mungkin.

lihat dia udah jadi anak yang baik
Tempat tidurnya. Iya kan, Steve? Iya, Tante. Tante, tante, kelakuan bodoh tuh pasti dilakukan.
Sama orang bodoh juga, Tante. Betul tuh, sama orang bodoh juga.

Ya. Apaan sih? Gue lagi sibuk dia. Dia. Ngapain sih? Pakai ngajak-ngajak Nel segala. Nggak usah ngalihin perhatian deh. Kalau dia
lihat dia udah jadi anak yang baik
Dia apaan sih dia? Dia. Dia udah buka sekarang ya. Ma, Mama. Malu, Ma. Nea, buka. Mama mau.
Lihat. Buktinya nih, Tante. Sekarang Tante percaya kan sama aku? Nah, masuk. Ayo. Ken, tolongin aku yuk. Tolongin apaan, Nis?
Lis, kok tangan kamu kotor banget sih? Oh, tangan aku. Iya. Tadi itu aku pengen nyalain sumbu kompor.
Tapi aku nggak ngerti. Jadinya tanganku belepotan.
Kayak begini deh. Mendingan kamu bantu.
Aku, ya. Kita ke halaman.
Emangnya di rumah kamu masih ada kompor
Minyak tanah. Iya, udah lama banget. Tapi di
Simpennya di dalam gudang. Ya, aku pengen ngasih ke tukang gorengan.
Setuju? Oh, iya. Lisa, kamu tuh emang baik.
Ya. Tuh kan, Di, Steve. Lisa itu sekarang udah beda.
Udah kok, dia udah jadi anak yang baik.

Kali ini nggak boleh gagal. Kemarin nggak boleh.
Tapi Lisa, well, well, well, no. Kalau

lihat dia udah jadi anak yang baik
lihat dia udah jadi anak yang baik

Tolong!
Suara Lisa.
Dibawa sama Darling.
Ah, iya.
Pelan-pelan, Pak. Ini Mama.